Bikin aku jadi berpikir kalau.
Ini ada hubungannya dengan Ricky ya?
Apa Elsa lagi bohongin aku?
Ya udah, kalau memang kamu udah janjian.
Kamu tuh kayaknya sayang banget ya sama dia.
Aku bisa ngeliat dari senyuman kamu.
Ya siapa sih yang gak sayang sama anak yang sweet kayak gini ya?
Sukanya apa? Suka main apa?
Suka main boneka.
Nanti ibu kasih bonekanya ya.
Lo udah sembuh.
Kalau misalnya diadopsi.
Apa Michi masih berharap untuk punya anak sendiri?
Dia tuh sering banget manggil aku ibu.
Mungkin dia tuh ngerasa kalau.
Secara kan dia udah gak ada sosok ibu lagi.
Itu nyaman banget kalau aku peluk.
Nanti kalau misalkan kamu emang udah.
Sembuh, udah enakan.
Kamu main, kamu lebih dekat lagi sama Naila.
Dia pasti senang.
ya pasti seneng sih
Tapi kalau sama anak kecil itu harus tulus.
Biar dia ngerasa juga.
Kalau kamu tuh.
Sayang sama dia, jadinya dia bisa nyaman.
Kayak udah deket banget.
Aku sih ngerasa udah nyaman banget ya sama dia.
Soalnya anaknya lucu banget.
soalnya anaknya lucu banget
Cuma ngerasain kayak.
Kamu sama dia tuh kayak udah bukan baru lagi.
Kerasa kayak.
Udah lama kenal gitu ya.
kamu liat tuh dia juga gak takut sama kamu
Sama.
Ya, aku sadar, sayang.
Sampai sekarang kita belum periksa lagi soal.
Tapi aku sangat berharap.
Mudah-mudahan ini bukan pertanda buruk.
Padahal aku tuh tahu, sayang.
Kamu benar-benar berharap.
Untuk punya anak.
Punya apa ini?
Punya apa ini? Tuh, tuh, ada.
Udah bersih sayang tuh kan lebih enak mainnya.
Mama ya. Udah gendong, gendong mama. Gendong mama.
Aduh, aduh, kangen banget tuh.
Aduh, anaknya siapa ini?
Makasih lo udah nemenin anak-anak. Gak apa.
Mama sih senang sekali.
Kiki juga seneng ya, Ki, ya.
Jadi punya mainan baru latihan ya, Ki.
Sana. Ya. Oke, ini bolanya. Sana dirayu dulu anaknya. Pegang, pegang ya. Dadah.
Bicara sama Rena.
udah bingung ya
Udah sih, bobonya udah dari tadi.
Kita di kamar yuk ya.
Kasian kakak Rena kalau dibangunin.
Ya, kita turun yuk.
Pura-pura bobo ya.
Pura-pura bobo tuh kakak tuh.
Makanya ketahuan deh.
Sebagai permintaan maaf mama.
Gak mau dongeng dulu deh.
Kayaknya mulai tenang ya.
Nggak seperti kemarin.
Kayak gelisah naik mobil, ngeliatnya kiri kanan.
Jadi gimana sekarang, udah nyaman?
Ya mungkin emang harus dibiasain kali ya kalau rumah kayak gini.
Iya sih, namanya juga masih beradaptasi kan.
Kamu jadi ketemu dengan.
Aku udah janjian kok sama dia.
Bener banget. Gue tulis nama Mickey Mouse gitu.
Nino jadi gak curiga sama sekali kalau itu emang Ricky.
Bikin aku jadi berpikir kalau.
Ini ada hubungannya dengan Ricky ya?
Apa Elsa lagi bohongin aku?
Ya udah, kalau memang kamu udah janjian.
Kamu mau ketemu di mana? Aku antar.
Ini kita ke kantor kamu aja, nanti aku berangkat dari kantor kamu ya.
Kalian aku mau ngeliat kantor kamu gimana sekarang.
Yaudah, oke oke.
Jalan.